Ibu kota biasanya dianggap sebagai cermin kehidupan suatu negara.
Helsinki, ibu kota Finlandia ini, selain merupakan kota terbesar,
Juga merupakan kota terpadat di Finlandia.
Pada 2017, kepadatannya sekitar 3.480 penduduk per kilometer persegi.
Bandingkan dengan Jakarta, di tahun yang sama kepadatannya 15.500 orang per kilometer persegi.
Kota ini terasa sepi, terutama di musim dingin seperti ini.
yang suhu rata-ratanya minus 4 derajat Celcius. Suhu di sini luar biasa dingin ya untuk orang tropis seperti saya. Suhu di bawah 0 derajat itu rasanya gimana gitu. Pengennya cepat-cepat pulang, mandi air hangat atau sauna.
Dan istirahat. Tapi tentu saja kita nggak boleh istirahat di sini. Kita mau jalan-jalan. Di Finlandia, musim dingin bersalju memang jauh lebih lama dibandingkan musim semi ataupun musim panas.
Walau udara dingin menusuk, Anda tetap bisa berkeliling dengan angkutan umum.
Dan kali ini saya memilih naik tram.
Kali ini saya bersama teman-teman akan mencoba public transportation.
Di Helsinki. Katanya kita bisa mendapatkan satu kartu yang membuat kita bisa jalan-jalan ke mana pun.
Ini contohnya dengan gratis selama 24 jam pertama kedatangan kita.
Jalur tram di kota Helsinki menjangkau setiap pelosok kota.
Bagi pengunjung seperti saya, naik tram berarti kesempatan menikmati berbagai bangunan artistik di Helsinki.
Yang paling terkenal tentu saja adalah bangunan di Senate Square.
Hasil karya arsitek Jerman Karl Ludwig Engel menghiasi lapangan di pusat kota ini.
Gedung katedral di lapangan ini seolah menjadi maskot kota Helsinki.
Desain dan seni memang menjadi nafas Helsinki.
Pada 2009, Helsinki bahkan terpilih menjadi World Design Capital, ibu kota desain dunia.
Tidak.
Hanya melestarikan gedung-gedung klasik.
Pemerintah juga membuat berbagai program mendukung geliat pelaku seni dan desain.
Misalnya pengadaan Distrik Desain Helsinki.
Pemerintah mendata dan membantu para desainer dan artis yang karya-karyanya punya ciri khas Finlandia.
Mereka kemudian dibantu memamerkan dan berjualan di toko-toko berlogo khusus di pusat kota.
A lot of artists and designers can.
Apply for some like artist grants. So in that way, I think it's supported in some way, but of course they
Always need like more support. But this is a good place to show such designers and artists.
Helsinki juga ternyata punya museum khusus desain.
Bukan hanya memamerkan desain, tapi museum ini justru mengabadikan proses munculnya beberapa desain klasik di Finlandia.
Di sini berbagai proses penciptaan karya diabadikan.
Mulai dari penciptaan desain gunting khas Finlandia, ponsel Nokia yang mendunia,
Berbagai desain tekstil dari Marimekko, dan bahkan permainan Angry Birds.
Kalau Anda pencinta seni dan desain, rasanya Helsinki harus masuk daftar kunjungan Anda.